Dan ini baru pertama kalinya aku mengikuti apa kata hati aku sendiri.
Jadi aku mohon sama kamu.
Tolong biarin aku mendapatkan apa yang aku cintai.
Karena puluhan tahun.
Aku selalu mengalah demi Andi dan juga Mama.
Kita harus hentikan semua ini sebelum semua makin jauh.
Dan sebelum Andi tahu.
Gue kuyup gini di hadapan Haris.
Aduh, malu banget.
Gue lagi cemas sama keadaan Andi.
Makanya gue ke sini.
Di sini kan banyak barang-barangnya Andi.
Jadi gue jadi ngerasa lebih dekat sama dia.
Ya, buat nanya keadaan Andi.
Mama udah nelpon sih.
Mama bilang Andi udah sadar.
Dan dia pengen cepet-cepet pulang untuk ketemu sama lo.
Tapi kondisinya makin parah.
ya.
Dan dia pengen cepet-cepet pulang untuk ketemu sama lo.
Tapi kondisinya makin parah.
karena gue sadar
Gue sadar.
Di sisa hidup gue ada orang yang perhatian dan sayang sama gue.
Gue udah memendam perasaan ini lama.
Jadi selama ini.
Haris bersikap ketus untuk menutupi perasaannya itu.
Lo kenapa baru ngomong sekarang?
Sebelum perasaan kasihan gue sama Andi semakin dalam.
Karena gue suka sama lo semenjak gue ngeliat lo perhatian dan sayang sama Andi.
Kenapa harus dia?
Kakakku sendiri.
Kenapa gue bisa kelewat batas gini sih?
Gue bener-bener salah.
Apa yang kita lakuin itu salah, Riz.
Di saat Andi lagi kritis, lagi butuh kita.
Gak seharusnya kita melakukan ini.
Kita gak usah ketemu lagi ya.
Aku tahu mungkin kita salah.
Tapi aku tidak menyesal.
Karena aku mencintai kamu.
Dan ini baru pertama kalinya aku mengikuti apa kata hati aku sendiri.
Jadi aku mohon sama kamu.
Tolong biarin aku mendapatkan apa yang aku cintai.
Karena puluhan tahun aku selalu mengalah demi Adi dan juga Mama.
Kita harus hentikan semua ini sebelum semua makin jauh.
Dan sebelum Andi tahu.